Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Aku pengen ngomong serius sama kamu.
Nanti aja di luar.
Kamu pakai sendalnya dulu ya.
Ternyata tebakan gue bener.
Rara lagi sama Davin.
Gue gak akan tinggal diem.
Gue pasti bakal ngerusak hubungan kalian.
Gue thanksin juga sih sama si Rifki.
Karena kemarin gue udah gak mungkin dia pas tidur di teras.
Si botol kecap pasti jadi gede kepala.
Males gue jadinya.
Halo Kak, selamat datang.
Biar saya tunjukkan mejanya dulu ya, Kak.
Cie, surprise buat pacarnya.

kenapa kau sih rouh rouh
Lo.
Salon. Sekalian gue juga mau minta.
Mau.
Tau gak?
Ya terus apa?
Lo mau gue bawain bunga?
Oh, gue paham nih.
Lu pengen dikasih bunga dari gue?
Ih, lu berisik banget sih.
Enggak kan?
Oke, kerupuk kulit.
Ngecap maksud lo ya?
Gue mau minta maaf sama lo kerupuk kulit.
Gue kemarin udah salah.
Dan sekalian gue juga mau minta maaf.
Perihal yang kemarin-kemarin yang udah gue lakuin sama lo.
Apaan sih bucin kayak gini?
Ya tiap lo gak terima maaf gue pecahin balon.
nggak mau lagi
Apa Davi?
Aduh.
Opa tahu kamu seneng pengen ketemu Opa.
Tapi gak gini juga.
Akhirnya Opa Davin main ke rumah Rara.
Tapi Rara sedih deh.
Waktu kita yang leluasa buat berduaan itu.
Tapi akhir-akhir ini.
Opa Davin sibuk banget.
Soalnya seharian opa harus ikut papa.
Lagian si Papa.
Banyak banget acaranya.
Khusus buat Rara.
Gak akan dicariin papa lagi?
Aman gak akan dicariin ke
Yaudah, yuk, masuk.
Eh sayang, kamu jangan lewat situ lagi.
Lagi ganggu pelanggan, ya.
Kalau gue dimarahin gimana?
Kenapa sama gue?
Itu artinya kita ada di titik.
Di mana kita sudah menang.
Melawan ego yang ada di dalam diri kita.
Dengan meminta maaf,
Itu artinya kita sudah menjadi.
Orang yang lebih baik dari sebelumnya.
Dan orang yang memaafkan.
Itu jauh lebih mulia.
gak capek udah belum
Lagi ya?
Jangan buat keributan di sini.
Maaf Pak.
Saya nggak bermaksud buat keributan.
Tapi saya datang ke sini mau minta maaf sama Michelle.
Dengan membawakan balon ini, tapi dia nggak mau terima, Pak.
Michelle, kenapa kamu gak mau nerima?
Bagaimana kalau semua pengunjung kafe pada keluar karena merasa terganggu?
Gawat nih kalau Pak Dion udah negur.
Kalau gue ngeyel bisa-bisa gue kena hukuman dan harus lembur lagi.
Saya mau maafin dia kok, Pak.
Maafin kok, gue juga terima balonnya dari lo.
Ngapain gue terpaksa.
Aku terima kok.
Kalau gitu terima dong.
Michelle, sekarang kamu boleh bawa masuk balonnya.
Simpan dulu, biar kamu bisa kembali bekerja.
Kemarin Davin bilang lagi mau ada acara.
Apa jangan-jangan.
Rara.

Ya? Kayak robot banget gininya. Eh, terus gimana? Lentur aja. Ya udah ulang sekali lagi. Eh, sekali lagi ya.
Yang bener tapi.

Capek sayang.
Istirahat dulu sana.
Ah, itu minumnya udah ada sama Mbak.
Lo lagi sibuk nggak? Ah.
Tadinya gue pengen ngajak lo shopping.
Sekalian cuci mata kan?
Gue juga bosen banget nih di rumah.
Kayaknya gue gak bisa nemenin lo deh.
Soalnya gue juga lagi gak bisa keluar.
Pacar lo lagi ada di rumah?
Masa gue ninggalin dia gitu aja sih?
Sorry ya, ganggu waktu lo.
Yaudah, bye, Ra.
Aku pengen ngomong serius sama kamu.
Nanti aja di luar.
Kamu pakai sendalnya dulu ya.
Ternyata tebakan gue bener.
Rara lagi sama Davin.
Gak akan tinggal diem.
Gue pasti bakal ngerusak hubungan kalian.
Lo mikir aja bikin malu tau gak?
lu udah dipukul aja aja lagi
Kecap emosi gue.
Dino.